Sampai dengan hari ini pukul 12.00 WIB.
Terjadi penambahan kasus yang cukup signifikan juga.
Ada 153 kasus baru yang kita dapatkan.
Sekali lagi, ini menggambarkan bahwa masih ada penularan penyakit ini.
Di tengah masyarakat kita.
Masih ada sumber penyakitnya dan masih ada kontak dekat yang terjadi.
Sehingga total kasus menjadi satu.
Ada 11 pasien yang sudah dinyatakan sembuh dan boleh pulang.
Sehingga total sembuh adalah empat.
Dan ada 9 kematian baru pada 24 jam kemarin.
Sebanyak 9 orang sehingga menjadi 87 orang.
Sehingga posisi sekarang pada tanggal 27 Maret pukul 12.

Dan kemudian ada 46 yang sembuh akumulatif.
Dan ada 87 yang meninggal selama ini data akumulatif.
Saya ingatkan kembali saudara-saudara.
Mari sama-sama kita menjaga jarak.
Jaga jarak lebih dari 2 meter.
Cuci tangan dengan sabun dan air.
Kemudian produktif di rumah.
Bekerja dari rumah, belajar di rumah.
Dan beribadah di rumah.
Mudah-mudahan upaya yang keras kita laksanakan secara sinergi.
Bersama sama pemerintah, bersama sama masyarakat.
Bersama-sama siapa pun bisa menanggulangi.
Permasalahan penyebaran penyakit COVID-19.
Selamat sore.